Untuk anak seusia Denny, gambar seperti ini memang unik, Pak.
Gak ada teman sekelasnya Denny yang menggambar seperti ini.
Apa Denny menyukai gambar makhluk-makhluk luar angkasa, Pak?
Sama Bu Guru Yola. Oh.
Uak teh gak enak sama Aceng.
Uak jatuhin ke baskom, kena air.
Harganya teh pasti mahal ya, Dang.
Itu kenapa bisa jatuh ya, Pak?
Tuh. Baskom isinya teh air.
Wah, mesti ganti itu, Dang.
Tenang aja, Wak.
Jadi tidak perlu diganti.
Eh, tidak apa-apa, Wak.
Tenang aja, Pak.
Terima kasih atuh, Dadang.
Kalau gitu saya pergi dulu ya.
Papa gak usah takut.
Jeniper mandi gih.
Biar papa terusin bersihin mejanya sama kursinya.
Assalamualaikum.
Koswara. Udah pulang?
Silahkan duduk, Pak.
Ya, terima kasih.
Maaf ya, Pak.
Saya jadi meminta Bapak datang ke sini.
Karena Denny itu tidak mengizinkan saya untuk menyampaikan hal ini ke Pak Koswara.
Memangnya mau menyampaikan apa, Bu?
Sebentar ya Pak, saya ambil dulu.
Aduh, ada Koswara. Jalan terus, jangan ditegur, jalan terus.
Jalan terus, jalan terus, jalan terus.
Jalan terus dong.
Assalamualaikum, Kang Koswara.
Waalaikumsalam, Kang Tatang, Kang Aceng.
Udah jalan, jalan, jalan.
Jalan ke mana, Kang?
Bos, ayo. Iya, Kang.
Koswaranya mana, Wak?
Kang Koswara tadi teh bilang sama Uwa mau mampir ke rumah Ibu Guru Yola.
Mau ngapain ke rumah Bu Guru Yola?
Koswara tidak cerita apa-apa.
Teh pasti triknya dokter.
sekarang dari negara presiden
Kang. Pak, hari Senin Sobri ada tes seleksi pegawai tetap. Ya, sebagai bapak yang sayang.
Sama anaknya dan baik hati. Doain Sobri dulu siapa? Orang tua mah sob pasti akan selalu.
Mendoakan anaknya tanpa diminta. Makasih, Bapak. Coba kamu dulu mau sama Tuti. Udah bahagia kamu sekarang. Ya. Lah.
Bapak mau ke musola? Iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kang, ke dalam dulu.
Untuk anak seusia Denny, gambar seperti ini.
Emang unik, Pak. Nggak ada teman sekelasnya Denny yang menggambar seperti ini.
Apa Denny menyukai gambar makhluk-makhluk luar angkasa, Pak?
Bukan, Bu.
Sebulan belakangan ini nilai Denny menurun. Dia juga jadi jarang bersosialisasi dengan teman-teman.
Sebelumnya saya berterima kasih Bu Guru. Bu Guru telah menyampaikan ini.

Sekali lagi saya terima kasih. Saya pamit dulu, Bu Guru.
Waalaikumsalam. Si Kamtib pasti stres, suster pindah. Iya, Kang.
Dia lagi demen demennya tiap hari mondar mandir di rumahnya Bu Dokter. Saya kan sudah pernah bilang.
Kalau Bu Suster itu sudah punya pacar. Saya juga udah pernah bilang, Ce.
Maaf nih Kang, ngopinya sudah apa belum?
Soalnya warungnya sudah mau tutup.
Ini, Ce, uangnya.
Sekalian sama Kang Asep.
Makasih ya, Kang.
Udah ditunggu dari siang.
Diharap-harap dari siang.
Eh, mereka berdua pada nggak jogging.
Udah wangi bener lagi.
Mana besok dia mau masak.